Presiden Joko Widodo menerima kunjungan Presiden Islamic Development Bank Muhammad Al-Jasser di Istana Merdeka, Jakarta.
Selain membahas dukungan Islamic Development Bank pada presidensi G20 Indonesia.
Keduanya juga membahas sejumlah kerjasama dalam program prioritas Indonesia.
Menteri Keuangan Sri Mulyani yang ikut dalam pertemuan pada Senin siang menjelaskan.
Jokowi dan Muhammad Al-Jasser membahas sejumlah prioritas pembangunan.
Yang disusun dalam kerangka kerjasama antara ISDB dengan Indonesia.
Kerjasama yang dibahas mencakup bidang pendidikan, kesehatan, hingga infrastruktur.
Hal lain yang dibahas dan sesuai dengan agenda G20 adalah mengenai teknologi digital.
Yang juga dinilai prioritas oleh Presiden ISDB.
Banyak prioritas pembangunan yang sekarang sedang disusun.
Dari sisi kerangka kerjasama antara Islamic Development Bank dengan Indonesia.
Melalui country partnership yang akan mencakup program.
Program prioritas pembangunan Indonesia.
Terutama di bidang pertama, masalah pendidikan.
Islamic Development Bank banyak sekali memberikan pembangunan kampus-kampus.
Juga di bidang kesehatan selama pandemi ini Islamic Development Bank juga mendukung.
Di dalam pengadaan vaksin dan juga dalam penanganan pandemi.